Juta dosis vaksin COVID-19 produksi Sinovac Tiongkok telah tiba di Indonesia pada 6 Desember lalu.
Ini adalah pengiriman tahap pertama dari total 3 juta dosis vaksin yang diimpor dari Sinovac.
Dari skema Kementerian Kesehatan, vaksin tahap pertama ini rencananya akan disuntikan pertama kali kepada para tenaga kesehatan.
Meski sudah tiba, vaksin buatan Sinovac di Indonesia sejatinya masih dalam fase uji klinis tahap ketiga.
Pengujian dilakukan oleh Universitas Padjadjaran melalui kerjasama dengan PT Bio Farma dan Sinovac Biotech China dengan melibatkan 1.600 relawan.
Selain itu, vaksin dari Tiongkok ini masih harus dievaluasi oleh Badan
Pengawas Obat dan Makanan sebelum mendapatkan izin edar, serta harus memperoleh sertifikat halal dari Majelis Ulama Indonesia.
Ketua Umum Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia dalam dialog Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional Kamis siang menyatakan,
Kualitas vaksin yang sudah ada saat ini harus benar-benar baik dan teruji klinik sehingga efektif dalam membentuk antibodi.
Nah, yang dikhawatirkan sebenarnya kalau misalnya vaksinnya itu.
Tidak baik, sudah rusak gitu. Kemudian tidak terjadi apa-apa gitu.
Nah, kalau ada kejadian lain sebenarnya bisa jadi bukan karena vaksinnya.
Tapi misalnya dalam waktu yang sama divaksinasi tapi terjadi infeksi di tempat lain.
Vaksinnya tidak efektif karena tidak baik dalam handlingnya, dalam penanganannya.
Ini kan itulah maka selain vaksinnya harus kualitas tinggi, prosesnya juga utamanya itu rantai dingin ya.
Karena vaksin itu harus minus terus ya, minus 4 derajat.
Selama vaksin belum bisa digunakan,
Kedisiplinan dalam melaksanakan protokol kesehatan tidak boleh dilonggarkan.
Mari kita bersiap-siap untuk menyambut vaksin ini dan melaksanakan vaksinasi.
Sebagai salah satu bentuk proteksi spesifik, ya, perlindungan spesifik supaya kita tidak tertular COVID.
Tapi untuk mendapatkan vaksin prosesnya masih lama, membutuhkan waktu.
Karena itu menjaga 3M untuk mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak harus tetap dilakukan.
Jangan sampai karena abai dan lalai, kita dan orang-orang yang kita sayangi menjadi korban.